Bi, ini juga lagi diaduk.
Ya diaduk yang bener, diaduk terus-terusan.
Sampai mendidih, jangan berhenti.
Kenapa nggak masak yang lain aja sih, Bi?
Ini mah susah.
Kamu tuh ya ngeluh terus.
Susah ngeluh, senang ngeluh.
Heran, urunan dari mana sih?
Nanti foto saya disebarin lagi sama si Goceng ini.
Waktu malam, Teh Uli nelpon dari Suriah.
Kalau pulang mau beliin akang motor.
Sebentar lagi pasti si pedut balik.
Kamu tuh tahu betul Dadangnya.
Kamu tuh memang bener-bener sahabatnya, Ceng.
Kamu mah selalu bilang begitu, Kum.
Kamu tuh batal puasanya.
Dia aja tuh yang ngaku-ngaku.
Kalau lagi susah aja.
Aceng takut ketahuan sayang sama Kang Dadang.
Kamu juga batal puasanya doang yang ledekin saya.
Justru saya sebel sama dia.
Gak usah ketawa.
Salam.
Permisi ya.
Gak usah, gak usah.
Mamang cuma mau titip salam buat EM.
Mamang teh mau pulang?
Iya, Mamang pamit dulu ya.
Makasih, Ceng ya.
Ada masalah apa sih, Ceng?
Aduh ampun kum.
Saya juga nggak tahu.
Berarti itu masalahnya, Kum.
Karena nggak ada yang tahu masalahnya.
Cerdas kamu, Doi.
Saya senang dipuji sama kamu, Kum.
Itu lepas udah kayak orang pacaran aja.
Bukan lagi sirik.
Geuleuh tau nggak?
Transferan sudah masuk.
Bogor yuk.
Saya mau beli toples model baru.
Saya juga mau ke Bogor.
Saya pengen beli sepatu, baju, sama jaket baru.
Kalau kamu mau beli apa, Doi?
Ya saya belum tahu, Ceng.
Kan saya belum lihat.
Denger transfer langsung heboh.
Lama dong.
Udah kayak emak-emak emang.
Begitu aja heboh banget.
Aduh, ini duit udah masuk.
Itu santannya diaduk.
Jangan sampai pecah.
Ini juga lagi diaduk.
Ya diaduk yang bener.
Kenapa nggak masak yang lain aja sih, Bi?
Ini mah susah.
Kamu tuh ya ngeluh terus.
Urunan dari mana sih?
Itu aduknya yang bener.
Kenapa sih, Cek?
Ini diputar-putar kayak gini.
Heran gitu aja gak bisa.
Datangnya telat.
Sampai ketemu lagi Put.
Gitu cucu pamit ya.
Hati-hati di jalan yuk.
Sini aku bantuin.
Pakonya telat. Maaf yuk, Kang Kusoy. Iya, tidak.
Apa-apa, Tuti. Ayo silahkan. Yuk, adik-adik, ayo kita.

Pulang, gaya hidup mereka akan menginspirasi.
Anak-anak. Ini akan mempersulit kita.
Untuk menjadi TKW itu akan tumbuh subur dalam diri.
Juga tidak bisa berharap kalau setiap bulan akan datang orang-orang besar untuk memberikan inspirasi di sini.
Kita harus berbuat sesuatu, Bu Yola.
Merubah pola pikir itu hanya bisa dilakukan dengan memberikan pemahaman setiap hari.
Diulang-ulang setiap hari.
Supaya mindsetnya itu bisa berubah.
Bagaimana kalau setiap minggu kita putarkan film-film dokumenter mengenai orang-orang yang sudah sukses?
Yang berasal dari orang yang tidak mampu.
Yang berasal dari desa-desa kecil.
Ide bagus itu, Bu.
Saya akan mengumpulkan film-film yang bagus, yang bisa memotivasi.
Nanti kalau saya ambil duluan terkuras habis nih ATM.
Saya dulu.
nanti dulu saya dukung
Aduh, rasanya bahagia sekali yang lihat teman seneng gitu rasanya. Aduh.
Nanti kalian kalau belanja ya, Ceng.
Jangan lupa, jangan ambil jatahnya Edward.
Kasian dia nanti nggak beli baju.
Mana sih lama bener aku?
Kenapa, Kum? Kok lemas bener?